Kecelakaan terjadi di jalur A ruas jalan tol Cipali.
Kilometer 97 Kecamatan Campaka, Purwakarta, Jawa Barat, Minggu siang.
Petugas bergerak cepat mengevakuasi minibus yang terbalik.
Saksi mata menuturkan kecelakaan terjadi akibat minibus.
Tiba-tiba oleng yang kemudian menabrak minibus lain hingga terbalik.
Petugas yang tiba di lokasi segera mengevakuasi mobil yang terbalik tersebut.
Dan menduga pengemudi salah satu minibus mengantuk.
Dikabarkan 11 korban terluka dan langsung dibawa ke rumah sakit.
Abdul Rojak, Purwakarta untuk mendapatkan perawatan.
Akibat insiden kecelakaan ini, lalu lintas sempat mengalami kemacetan parah.
Truk tangki Pertamina bermuatan 16.000 liter BBM menghantam pagar dan tiang listrik.
Hingga terperosok ke kolam ikan sebuah rumah makan di Jalan Nasional Sukabumi Cianjur, Jawa Barat, Minggu dini hari.
Tak ada korban jiwa, sedangkan muatan BBM jenis solar Dexlite dan Pertamax.
Tumpah ke jalan serta kolam ikan.
Untuk menghindari kejadian yang tidak diinginkan, petugas memasang garis polisi.
Saat ini kasus kecelakaan tunggal tersebut masih ditangani unit Laka.
Sukabumi Kota. Tim Liputan CNN Indonesia.